Kegiatan belajar tatap muka dihentikan sementara berdasarkan surat edaran Wali Kota Depok tentang penghentian sementara secara terbatas pada penyelenggaraan pembelajaran tatap muka terbatas PTMT.